Akses jalan yang sebelumnya terputus akibat tanah longsor dan satu jalur yang amblas.
Kini sudah mulai bisa dilalui.
Pasalnya jalur sudah dibuka dengan menggunakan alat berat.
Sebelumnya akses jalan dari Bandara Naha menuju kota Tahun sempat terputus selama 3 hari.
Selain itu, kecamatan lainnya seperti lokasi longsor terparah.
Yakni Tahuna Barat, Kecamatan Tamako, Kecamatan Manganitu,
Kecamatan Kendal sempat terisolasi selama 5 hari.